Umi. Sebenarnya juga masih ada lagi kok sisanya buat keperluan kita.

Daftar barang material yang harus dibeli besok untuk pembangunan pondok pesantren Kunanta.
Nah, begitu. Ya, silahkan dilihat.
Mukarram. Apa bilang aja sama mereka?
Kalau uangnya itu kecopetan. Gara-gara lo semuanya. Diam. Gimana, gimana? Terus? Kalau dilihat dari daftar.
Daftar uang yang ada pada kita untuk beli bahan-bahan ini cukup, malah.
Boleh saya minta uangnya sekarang? Ah, nggak bisa. Nggak boleh, nggak boleh. Nggak ada ceritanya. Nggak bisa. Maksudnya kita itu begini loh.
Duitnya ya toh, biar kita aja yang
Belanja, catatannya kasihin ke kita. Kalian tahu kan kalau yang belanja.
Kita pasti diskon gede loh. Wah, iya juga ya. Bener itu.
Pakai bawa duit segitu ke pasar. Mana usaha gue lagi.
Gimana kalau kita cairin deposito kita aja, Bang, kita ke bank. Nah, mau nggak mau deh tuh, emang harus.

Kamu tuh cantik.

Tahu, Bos. Podo. Toyib, Toyib, Toyib. Silakan duduk. Naam. Mr. Yusuf.
Kenalkan, ini asisten sekaligus rekan.
Kepanasan banget di luar. Lang. Ya. Apa?
Pasti kamu juga kepanasan.
Kamu nunggu di luar. Serius.
Jadi orang. Gak usah sok kuat, panas.

Jangan pakai lama.
Mau dipakai duitnya.
Sebentar ya, Pak.
Sudah jatuh tempo.
Sehingga sudah tidak bisa lagi untuk dicairkan.
Nggak mungkin ah.
Saya sudah recheck, Pak.
Tapi memang deposito Bapak sudah tidak bisa dicairkan.

jangan sampai lepas dia
Ini udah digas, beh.
Ya Allah, ya Allah.
Astagfirullahaladzim.
ya allah ya allah ya allah
ya allah ya allah
Kayaknya udah aman sih.
Gak bakal ketahuan lagi.
Ya Allah.
Kita sudah aman sekarang.
Eh, jadi tadi dapat info apaan?
Aduh, gimana mau dapat?
Si Al fupet kumisnya keburu.
لا لا لا لا لا لا.
Kami sudah mendapatkannya.
Profile punya perusahaan itu.
Direktur utamanya Om.